Sang Saka Merah Putih yang menjadi bendera Negara Kesatuan Indonesia memiliki sejarah panjang penuh perjuangan.
Serta pengorbanan darah dan air mata dari para pahlawan.
Sebagai bangsa yang besar, para generasi penerus bangsa perlu mengetahui sejarah perjalanan Sang Dwi Warna.
Untuk meneladani perjuangan para pahlawan.
Seperti apa sejarah bendera pusaka yang dijahit istri Bung Karno, Fatmawati ini?
Sejarah bendera merah putih milik Indonesia Raya adalah sejarah panjang penuh perjuangan.
Dengan pengorbanan darah dan air mata.
Dikibarkan saat deklarasi kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945.
Sang Saka Merah Putih resmi menjadi bendera negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dilansir dari historia.id, sejarawan Muhammad Yamin menelusuri sejarah merah putih.
hingga jadinya sejarah yang berbeda
Majapahit, bahkan hingga zaman purba.
Dwi warna merah putih telah ditemukan pada masyarakat Indonesia di masa purba.
Hingga kebiasaan tradisional bubur merah dan putih.
Untuk menjelaskan eksistensi dan kesakralan bendera nasional.
Dari sana, sejarah mencatat bagaimana merah putih dikibarkan para pemuda pergerakan.
Mencatat, rasa identitas kebangsaan Indonesia itu mulai terwujud dalam lambang.
Sejak Agustus 1920 dalam Kongres Perkumpulan Mahasiswa Indonesia di Lunteren, Belanda.
Dikutip dari situs kemendikbud.go.id.
Menjelang kemerdekaan Indonesia.
Badan yang membantu pemerintah pendudukan Jepang yang terdiri dari orang Jepang dan Indonesia.
Menggelar sidang tak resmi pada 12 September.
Salah satu hal yang dibahas pada sidang itu adalah pengaturan pemakaian bendera.
Dan lagu kebangsaan yang sama di seluruh Indonesia.
Atas permintaan Bung Karno kepada Kepala Barisan Propaganda Jepang, Shimizu.
Hairul Basri diperintahkan mengambil kain dari gudang di Jalan Pintu Air.
Untuk diantarkan ke Jalan Pegangsaan nomor 56 Jakarta.
Kain ini kemudian dijahit oleh istri Soekarno, Fatmawati.
Sang Saka Merah Putih inilah yang dikibarkan pada proklamasi kemerdekaan bangsa Indonesia.
Tanggal 17 Agustus 1945 di Jalan Pegangsaan Timur 56 Jakarta.
Oleh Latif Hendraningrat dan Suhud.
Putri Fatmawati, Rahmawati Soekarno Putri, mendapatkan cerita.
Terkait ibunya yang menjahit bendera pusaka merah putih pada masa lalu.
Kalau dari ibu.
Dan sebagaimana kita ketahui.
Bapak Ibu itu sebagai yang penjahit bendera pusaka ya.
Ya, pada awal pra kemerdekaan.
Apalagi pada saat detik-detik menjelang kemerdekaan.
Itu digambarkan ibu tuh panik.
Karena tiba-tiba diminta oleh Bapak.
Disuruh untuk menyiapkan bendera.
Merah putih.
Nah, pada saat itu ketersediaan bahan itu langka.
Sejak tahun 1958, berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 40.
Tentang bendera kebangsaan Republik Indonesia.
Bendera tersebut ditetapkan sebagai bendera pusaka.
Dan selalu dikibarkan setiap tahun pada tanggal 17 Agustus.
Untuk memperingati Hari Kemerdekaan di depan Istana Merdeka.
Pada tahun 1967, setelah Presiden Soekarno digantikan Soeharto.
Bendera pusaka masih dikibarkan.
Namun kondisi bendera sudah sangat rapuh.
Bendera pusaka terakhir dikibarkan di depan Istana Merdeka pada 17 Agustus 19.
Dan sejak saat itu, bendera pusaka tidak lagi dikibarkan.
Dan diganti dengan duplikatnya.
sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh bendera pusaka terakhir dikibarkan di depan istana merdeka
dan sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh bendera pusaka terakhir dikibarkan di depan istana merdeka